Beginilah suasana rumah orang tua Brigpol J.
Di saat jenazah almarhum tiba di rumah duka,
Desa Makmur, Kabupaten Mauro, Jambi.
Di halaman terlihat papan ucapan duka dari kerabat almarhum.
Kesedihan mendalam dirasakan pihak keluarga.
Karena meninggalnya Brigpol J dianggap tidak wajar.
Pihak keluarga mendapat informasi.
Brigpol J tewas dalam baku tembak.
Di rumah dinas perwira tinggi tempat almarhum bertugas.
Namun di tubuh korban selain luka tembak,
Juga ditemukan banyak luka sayatan.
Benda tajam di tubuh Brigpol J.
Pak. Gitu. Dengan kalau ada adu tembak, otomatis.
Nggak ada ini, ada luka sayatan gitu nah.
Oh, jadi di sisi lain dia diceritakan ada luka tembak.
Tapi di sisi lain ada.
Luka sayatan, dengan tangannya juga jarinya.
Kombes Leo Simatupang, pihak Propam Mabes Polri.
Yang ikut mengantar jenazah ke rumah duka menyatakan.
Terduga pelaku penembakan saat ini masih dalam proses.
Pemeriksaan penyidik Propam.
Pihak keluarga dapat mendatangi bidang Propam di Jakarta.
Bila dirasa kurang terhadap kejadian ini.
Dari kronologis yang disampaikan itu.
Nanti untuk perkembangan selanjutnya.
Masih dalam tahap proses pemeriksaan.
Karena yang
Diduga melakukan penembakan itu sudah dalam penanganan dan proses pemeriksaan.
Brigadir J, seorang anggota polisi tewas ditembak temannya.
Sesama polisi di rumah Kepala Divisi Propam Polri.
Brigjen Fadli Sambo di kawasan Duren 3, Jakarta Selatan.
Menurut Karopenmas Divisi Humas Polri,
Brigjen Ahmad Ramadan, kepada cnnindonesia.com.
Dari penyelidikan sementara diduga Brigadir J ditembak rekannya.
Karena masuk ke kamar dan melecehkan istri Irjen Fadli Sambo.
Pihak keluarga mengetahui almarhum meninggal dunia 8 Juli lalu.
Usai diotopsi, jenazah dibawa ke Jambi Sabtu 9 Juli.
Pihak keluarga berharap.
Kasus kematian almarhum dapat terungkap tanpa adanya yang ditutup-tutupi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.